Orang yang terkena difteri biasanya mengalami selaput abu-abu tebal yang menutupi tenggorokan dan amandel, sakit tenggorokan,
Gaya hidup sehat seperti olahraga itu memang kuncinya begitu.
Teknis yang akan kita buat nanti SOP-nya.
Nggak gitu. Kadang aku juga pernah temenin.
Ya, salah satu alasan penghapusan tenaga honorer adalah
Saat menempelkan anggrek ke inangnya di hutan.